Tim penjinak bom meledakkan 2 kg bom di Perbukitan Rindu Alam, Kecamatan Pandan, Kabupaten Tapanuli Tengah, Sumatera Utara.
Lokasi peledakan jauh dari permukiman padat penduduk berjarak sekitar 1 km.
Namun pemusnahan ini terpaksa dihentikan karena peledakan dinilai rentan dan berbahaya.
Beginilah pemusnahan 4 kg bom di Perbukitan Rindu Alam, Kecamatan Pandan, Kabupaten Tapanuli Tengah pada Kamis pagi.
Ledakan bom dimulai sekitar pukul 9 waktu Indonesia Barat dan dipantau langsung oleh Kapolda Sumatera Utara.
Irjen Pol Agus Andrianto dan Wali Kota Sibolga Syarfi Hutauruk.
Untuk uji coba peledakan pertama, petugas Jibom mencoba sebanyak 2 kg.
Saat ledakan terjadi, kondisi tanah terasa terguncang.
Dalam peledakan ini, petugas kepolisian menjaga lokasi sejauh 2 km untuk mengantisipasi adanya warga yang tidak sengaja mendatangi lokasi pemusnahan.
Lokasi peledakan ini merupakan bekas
Pengerukan tanah. Bom yang diledakkan merupakan hasil olah TKP tim Densus 88 anti teror.
Dan tim Gegana Polri dari lokasi rumah terduga teroris Abu Hamzah alias Hussein alias Upang yang sebelumnya telah ditangkap.
Namun pemusnahan dihentikan setelah peledakan pertama karena getaran bom dinilai rentan.
Apalagi jenis bom yang selanjutnya akan diledakkan berbentuk kontainer atau tabung gas.
Yang apabila diledakkan akan mengeluarkan serpihan dan dapat membahayakan manusia di sekitarnya.
Baru saja kita saksikan pemusnahan sebagian kecil barang bukti yang tidak di dalam tabung kemasan atau dalam kontainer.
Seperti itu yang rekan-rekan sudah saksikan.
Tadi atas pertimbangan keamanan daripada tim yang Jibom yang akan melaksanakan tugas disposal.
Dilaporkan bahwa apabila dilakukan disposal terhadap yang kontainer maupun yang tabung gas.
Ini dikhawatirkan membahayakan.
Di samping itu ada laporan dari mereka bahwa kemarin kita sampaikan bahwa bahan apabila dicampurkan itu hampir 300 kilo.
Ternyata laporan dari tim yang melakukan pemeriksaan dan uji laboratoris terhadap barang bukti yang ditemukan.
Ternyata sudah bahan jadi.
Jadi tim akan melakukan pemusnahan secara khusus di tempat yang khusus.
Karena itu barang dengan yang cuma 2, 3, nggak sampai 3 kilo.
Aja seperti itu, apalagi kalau 300 kilo, oleh karena itu nanti penempatan dan pelaksanaan disposal akan dilaksanakan di tempat yang lebih aman.
Sebelumnya, tim Densus 88 Anti Teror dan tim Gegana menyisir lokasi-lokasi yang dicurigai sebagai tempat penyimpanan bahan peledak milik terduga teroris.
Kedua lokasi yang disisir adalah rumah di Jalan Sisingamangaraja, Kecamatan Sibolga, Sambas,
Serta di Jalan Kutilang.
Kecamatan Sibolga Selatan.
Dari kedua lokasi, polisi berhasil mengumpulkan 300 kg bahan peledak.